Ini merupakan pelemahan terbesar sepanjang sejarah dan pelemahan ini langsung diikuti oleh pelemahan bursa Eropa dan tentu juga regional Asia.
Tak heran jika indeks harga saham gabungan pun ikut terseret dan bagaimana kira-kira fluktuasi indeks saham global terhadap bursa domestik.
Membedah fluktuasi bursa global akan kami bahas dalam segmen The Analyst.
Ya, telah bergabung bersama kami Direktur Investasi Saran Mandiri Hans Kwee. Selamat sore, Pak Hans.
Selamat sore, Ibu.
Jadi pada hari Senin Dow Jones sempat terkoreksi hingga 1.600 poin, namun ditutup di 1.900.
Sebenarnya apa yang terjadi ini secara poin memang terburuk sepanjang sejarah, tapi jika dalam konteks persentase ini terburuk sejak 2009.
Tapi masalahnya 2011 itu ada penurunan rating. Tapi kalau untuk kemarin ini apa yang terjadi?
Ya, memang kalau kita lihat ini ceritanya dari awal tahun ya. Jadi waktu awal tahun Donald Trump melakukan kebijakan pemotongan pajak.
Ketika pengumuman pajak dia lakukan, orang melihat ada dua aspek yang cukup penting. Pertama adalah laba korporasi di sini akan cukup bagus sehingga saham-sahamnya bergerak naik.
Yang kedua, belanja pemerintahnya akan melambat karena penerimaan pajak turun, belanja pemerintah melambat, sehingga inflasinya mungkin lambat.
Ekspektasi orang tentang kenaikan Fed Fund Rate itu melambat.
Sehingga kita lihat waktu itu Dow Jones di awal tahun itu break ke atas.
New all time high, dia bergerak naik ke atas.
Nah, tetapi pada waktu sepekan terakhir ini, minggu lalu itu orang mulai bicara bahwa potensi inflasi lebih tinggi, Fed mungkin akan naikin bunga lebih tinggi.
Nah, ini menyebabkan pasar mulai koreksi.
Awal koreksinya ditandakan dengan turunnya bond dulu. Jadi US Treasury itu menguat.
Arti US Treasury menguat itu artinya bondnya turun.
Ya stress bunganya baru bergerak naik ke atas.
Nah, kemudian pada perdagangan Jumat itu keluar data di sana bahwa ada penyerapan tenaga kerja itu tadinya ekspektasi Iya. 200.000 ya.
Ternyata keluar 200 ribu.
Jadi ini data 200 ribu ini nunjukin bahwa ekonomi US itu benar-benar bagus.
Penyerapan yang diharapkan memang 200 ribuan.
Itu bukan menjadi indikator yang positif justru?
Ya, positif bagi perekonomian US, tetapi di sisi lain mereka mungkin akan naikkan suku bunga lebih cepat.
Karena inflasinya akan meningkat.
Jadi ini ekonomi udah normal, bunga harusnya naik lagi.
Kemudian data kedua yang cukup penting di sana keluar adalah kenaikan upah.
Tekanan pada inflasi.
Sehingga inflasinya mungkin di atas target.
Sehingga perkiraan kenaikan inflasi yang lebih tinggi menyebabkan perkiraan Fed mungkin naikin suku bunga.
Lebih cepat daripada yang diperkirakan pasar.
Jadi kenaikan di awal tahun akibat perkiraan suku bunga naiknya lambat.
Itu di-adjust dengan perkiraan kenaikan suku bunga naik lebih cepat sehingga orang.
Melepaskan saham dan melepaskan bond di sana.
Terjadi koreksi pada perdagangan Jumat dan Senin.
Berarti unemployment rate, wages yang naik itu not good untuk Wall Street begitu?
Karena ada perkiraan kalau seandainya inflasi tinggi, bunga naik tinggi, ini cost of fund di perusahaan di sana akan bergerak naik.
Sehingga perkiraannya itu akan sedikit mengganggu mereka.
Biarpun data ini secara jangka panjang bagus untuk ekonomi US.
Tetapi di jangka pendek orang mengkoreksi optimisme yang ada di awal tahun.
Jika kita bicara faktor lain, mungkin ada juga yang bilang bahwa Wall Street waktu mencetak rekor tertinggi setiap minggu waktu itu.
Itu ada yang bilang bubble.
Ada yang bilang sebenarnya market pop ini overdue.
Seharusnya sudah terjadi beberapa bulan lalu dan bahkan Janet Yellen juga sempat bilang bahwa Wall Street itu high.
Artinya mungkin sudah overvalued begitu.
Apakah ini sebenarnya ada faktor itu juga yang bermain?
ya memang kalau kita harus akui ya selain janet yellen bilang alan greenspan pun menyampaikan bahwa

Kelihatannya pasar keuangan agak bubble, dia bilang.
Terutama di pasar surat berharga hutang di sana.
Nah, ini menyebabkan orang khawatir melakukan penjualan.
Tetapi hal ini nggak lepas dari kebijakan US sendiri ya.
Waktu mereka melakukan QE, itu neraca Fed sebelum QE itu jumlahnya cuma 800 miliaran US dollar.
Selesai QE itu 4,8 triliun US dollar.
Sekarang neraca Fed 4,5 triliun US dollar.
Artinya ada likuiditas hampir 4 triliun yang mengalir di seluruh dunia mencari pasar.
Dengan return tertinggi.
Nah, sebagian itu memang kembali ke US menyebabkan Dow Jones itu bergerak agak tinggi ke atas.
Jadi tentu faktor inilah yang menyebabkan orang berpikir mungkin pasar di sana agak bubble.
Sehingga koreksi yang terjadi ini cukup normal terjadi di pasar tersebut.
Ya, di hari Senin juga selain market global sell off begitu,
Terjadi juga sebenarnya pelantikan Jerome Powell sebagai Fed Chair yang baru.
Apakah selama ini kita mendengar bahwa Jerome Powell
Akan melanjutkan agenda dari Janet Yellen.
Tapi apakah dengan kondisi market seperti ini, respon seperti ini terhadap ekonomi Amerika,
Apakah itu akan berubah?
Merubah pandangan dia terhadap penaikan suku bunga Fed rate.
Ya, memang jadi challenge besar ya ketika dia dilantik, pasar lagi rontok cukup dalam.
US Treasury yieldnya bergerak naik, artinya bond di sana bergerak turun ke bawah.
Jadi PR dari Jeremy ini dia harus berpikir keras bahwa bagaimana.
Membawa Amerika ini dalam posisi yang transisi ya.
Jadi kalau kita lihat Amerika udah keluar dari krisis, ekonominya udah back to normal.
Tetapi ada PR-PR yang harus dia lakukan.
Pertama adalah kenaikan suku bunga, dia harus pikirkan dengan seksama karena.
Kenaikan suku bunga yang terlalu cepat itu merugikan US karena US dollarnya.
Akan menguat, itu merugikan ekspor mereka.
Tetapi yang kedua adalah normalisasi neraca Fed sendiri.
Karena tadi saya udah bilang bahwa ada 4 triliunan US dollar yang mereka.

dan sekarang bond yang empat lima triliun itu merugikan ekspor mereka

Harus dia normalisasi kembali.
Jadi neraca Fed itu kemungkinan nggak punya 4,5 triliun US dollar.
Tetapi perkiraan saya mungkin sisa 1,5 triliun US dollar.
Artinya dalam 3-4 tahun ke depan dia harus menjual 3 triliun US dollar.
Artinya menjual bond menarik US dollar kembali.
Tetapi challenge-nya adalah seluruh dunia melakukan currency war.
Jadi kalau dia membiarkan US dollar terlalu menguat, ini merugikan ekonomi mereka.
Tetapi bagi Jerome Powell sendiri ada sedikit masalah juga di sana.

Ekonomi.
Biasanya chairman Fed selalu dipimpin oleh doktor ilmu ekonomi.
Berarti itu maksudnya dia akan lebih less agresif atau bagaimana?
Dia adalah orang pasar, dia adalah bekas investment banker, dia adalah negosiator ulung.
Sehingga dia yang lebih pro Republik bisa diangkat jadi salah satu gubernur Fed waktu eranya Obama.
Karena dia seorang negosiator ulung.
Dia diperkirakan akan lebih dekat dengan kebijakan Donald Trump.
Nah, ini yang menjadi pertanyaan.
Harusnya dalam suatu perekonomian pemerintah itu selalu ngegas ekonomi.
Jadi pemerintah akan berusaha menumbuhkan pertumbuhan ekonomi.
Tetapi bank sentral tugasnya ngerem supaya pertumbuhan ekonomi itu cukup prudent.
Nah, ini challenge besar, artinya dia adalah doktor hukum.
Biasanya adalah doktor ilmu ekonomi yang lebih melihat ekonomi lebih global makro gitu.
Jadi ini ada challenge.
Jadi sebagian orang sedikit khawatir.
Khawatir Jerome Powell ini hanya lebih dekat dengan keinginan Donald Trump sendiri.
Jadi ini yang agak dikhawatirkan pasar.
Dan keinginan Donald Trump adalah menaikkan suku bunga lebih cepat lagi begitu?
Sebenarnya yang ingin Donald Trump lakukan adalah supaya Amerika ini menang dalam bisnis.
Jadi semua kebijakan yang dilakukan untuk itu.
Termasuk kadang-kadang dia ingin memperlemah mata uang dia supaya ekspornya meningkat.
Tetapi di sisi lain kita harus melihat inflasi US tinggi.
Kalau tidak dibiarkan terus inflasi tinggi, ekonomi akan overheating.
Jadi agak berbahaya bisa terjadi bubble.
Jadi tentu harus ada adjust suku bunga di sana.
Nah, ini Jerome Powell harus berperan ekstra hati-hati dalam kasus seperti ini.
Ya, Pak Hans, apa yang kita lihat di Wall Street ini ternyata berimbas bukan hanya ke Amerika Serikat tentunya,
Tapi ke Eropa, begitu juga Asia dan juga Indonesia kemarin.
Itu sebenarnya sampai tahap apa ini akan mempengaruhi?
Karena kemarin Wall Street juga ditutup rebound meski tidak kembali normal begitu.
Tapi sampai kapan volatilitas global ini akan terjadi?
Ya, kita pikir volatilitas masih mungkin akan terjadi di pasar ya.
Artinya Fed mau naikin suku bunga itu kelihatan hampir pasti dia akan lakukan.
Kemudian berapa kali dia naikkan, kemudian bagaimana langkah mereka normalisasi neracanya.
Dan dalam keadaan.
Yang memang melihat bahwa pasar keuangan global itu agak mahal.
Jadi volatilitas kemungkinan masih akan cukup tinggi terjadi di pasar.
Tetapi penurunan pada Jumat, Senin beberapa hari terakhir ini memang agak ekstrim turunnya.
Jadi pasar pasti rebound.
Tetapi pasti kita pikir US kemungkinan masih volatile.
Dan pasar Eropa, Asia pasti cukup terpengaruh ya.
Karena pasar ini dibanjirin oleh likuiditas yang berlebih.
Jadi ketika US ada sesuatu, kemungkinan ada uang yang kembali ke sana.
Jadi tentu ada goyangan pada beberapa pasar yang terkait.
Karena sekarang seluruh pasar itu kan terintegrasi secara dunia.
Dan keluarnya outflow dari bursa-bursa tersebut.
Pastikan para investor juga memasukkannya ke tempat hal lain.
Banyak juga yang ke safe haven begitu, Japanese yen, mungkin juga emas.
Dan bagaimana tentang kalau untuk melihat bursa domestik?
Sampai mana dan imbasnya akan sejauh apa terhadap IHSG?
Ya, ini yang menarik ya.
Biasanya kalau ada goncangan di bursa dunia, orang bergerak ke safe haven ya.
Bergerak ke yen Jepang, Swiss franc, kemudian emas sebagian gitu.
Nah, ini yang agak nggak terlalu terjadi di pasar saat ini.
Jadi yang terjadi itu ekonomi US diperkirakan cukup bagus.
Sehingga dia akan bisa naikin suku bunga.
Sehingga yang terjadi adalah indeks US dollarnya menguat.
Sehingga mereka nggak bergerak ke mata uang safe haven tadi gitu.
Yang kedua emas.
Emas ini selalu jadi safe haven ya.
Jadi ketika kita ada goncangan di pasar.
Kemudian orang lihat bahwa ekonomi bakal buruk.
Orang akan keluar dari instrumen beresiko pindah ke emas.
Nah, ini yang nggak terlalu terjadi. Kenapa?
Karena ceritanya adalah US ekonominya recovery.
Jadi kalau ekonomi US recovery, bunga naik, emas biasanya turun.
Jadi kemarin kalau kita lihat tidak terjadi aliran dana yang cukup deras masuk ke instrumen emas.
Sehingga emasnya nggak berhasil terlalu rebound.
Oke, kalau untuk IHSG sendiri,
Apakah capital outflow yang banyak itu di-expect untuk datang beberapa hari ke depan?
Ya, memang kalau kita lihat di awal tahun kita lihat cukup optimis.
Karena dana asing udah masuk 4 triliun lebih waktu itu.
Tetapi beberapa sepekan kemarin mulai ada out keluar gitu.
Jadi bentuk investasinya memang jangka pendek begitu?
Jadi memang dana yang masuk ke kita cukup besar dari portofolio ya.
Dan ini mungkin sebagian orang sebut hot money ya.
Dan tadinya udah inflow cukup 4 triliunan.
Sekarang ada outflow 2-3 triliunan keluar dari pasar setelah beberapa goncangan ini gitu.
Tetapi kalau kita lihat lokal semakin kuat di pasar kita ya.
Jadi komposisi kepemilikan asing dengan lokal itu udah hampir sama ya.
Jadi bedanya nggak terlalu besar lagi.
Nilai fundamental ekonomi Indonesia di sini berperannya sebesar apa?
Ya, ini fundamental kita cukup bagus ya.
Kalau kita lihat pertumbuhan ekonomi kita cukup kuat.
Kemudian inflasi kita cukup terjaga.

dan satu yang cukup penting adalah yield soon kita yang sepuluh tahun itu

Itu adalah salah satu yang tertinggi di ASEAN.
Sehingga kalau kita lihat dana itu kan likuiditas masih cukup longgar di dunia.
Itu bergerak mencari negara dengan yield yang bagus.
Nah, itu karena itu dana itu masih bergerak masuk ke kita.
Selain fundamental ekonomi kita kuat, yield yang tinggi.
Yang satu lagi yang menyebabkan kita masih jadi pilihan adalah perkiraan kita bahwa Indonesia bisa mendapatkan kenaikan rating kembali.
Mungkin ada susulan dari beberapa negara rating setelah Fitch naikkan.
Mungkin Moody's akan menyusul.
Sehingga dana asing itu masih bergerak masuk ke kita.
Tapi di luar dari Wall Street, yang terjadi di Wall Street beberapa hari lalu ini, apakah menurut Anda IHSG ini sudah overvalued?
Ya, ini yang kita lihat dari akhir tahun kemarin ya.
Jadi ketika indeks sudah tembus di atas 6.000, kemudian di awal tahun udah bergerak sangat cepat sampai 66.
Kita memang melihat bahwa indeks kita sedikit over value posisinya.
Tetapi kalau kita lihat memang pilihan barang nggak terlalu banyak sehingga dana yang masuk.

Lokal juga cukup agresif sehingga indeksnya bergerak agak mahal sedikit di atas.
Jika overvalued, sebenarnya value yang sebenarnya seharusnya berada di rentan berapa?
Ya, kalau kita tadinya mikir bahwa tahun ini indeks itu bergerak sampai 6450-an ya, jadi target kita.
Tetapi setelah marketnya cukup optimis bergerak ke atas, kalau market benar-benar optimis mungkin bisa sampai 68 ya.
Tetapi koreksi yang terjadi kemarin saya lihat sudah nyampe target kita turun.
6450. Sehingga kemungkinan pasar akan agak volatile, mungkin pun kalau penguatan hari ini karena membalas penurunan sebelumnya.
Tetapi kalau kita berharap rally terus ke atas mungkin agak terbatas bagi indeks saat ini.
Ya baik, sekarang kita akan lihat bagaimana penutupan IHSG pada hari ini.

Masih belum kembali memang dari penurunan yang hari kemarin ya sebelumnya.
Namun ini menjadi sentimen positif juga bahwa berarti investor masih ada kepercayaan diri terhadap fundamental ekonomi Indonesia.
Untuk terakhir saya ingin bertanya, jadi untuk Anda IHSG saat ini para investor buy, sell, atau

jadi kalau kita lihat saat ini kalau indeksnya konsolidasi level ini kalau ada pelemahan baru bisa akumulasi beli ya
Jadi kalau kita lihat saat ini kalau indeksnya konsolidasi di level ini, kalau ada pelemahan baru bisa akumulasi beli ya.
Karena ceritanya adalah US menaikkan suku bunga.
Kalau seandainya ekonomi US di finance-nya ada bubble, pasti ada pengaruh ke kita.
Jadi lebih baik kalau ada pelemahan baru akumulasi beli.
Jadi overheating itu bukan menjadi isu saat ini?
Sebenarnya yang terjadi ini bukan overheating di ekonomi, tetapi ada bubble di aset keuangan karena likuiditas yang terlalu besar.
Biasanya bubble ini kalau terjadi dia turunnya cepat, naiknya juga cepat.
Jadi tidak akan mengganggu ekonomi.
jadi tidak akan mengganggu ekonomi
jadi tidak akan mengganggu ekonomi

Jadi kalau ada pelemahan, investor bisa akumulasi beli.
Ya baik, memang kemarin IHSG terkoreksi, yang paling menekan laju IHSG adalah aneka industri.
Menurut Anda apa sektor-sektor yang harus dicermati oleh para investor, mungkin yang paling menguntungkan saat ini?
Di awal tahun ini kalau kita lihat sebenarnya komoditas kemungkinan akan cukup menarik ya.
Jadi ada beberapa.
Karena reboundnya harga minyak begitu.
Harga minyak naik, batu bara juga bergerak naik.
Tetapi kenaikan batu bara dan minyak ini ada dipengaruhi oleh musim dingin ya.
Jadi demand dari Tiongkok itu bergerak naik ke atas karena mereka musim dingin.
Tetapi dalam periode yang panjang mereka punya kebijakan bahwa mereka mengurangi batu bara, bergerak ke instrumen yang lebih safe haven.
Eh bukan, bergerak ke clean energy. Clean energy di sana.
Nah, jadi kalau kita lihat mereka switch ke batubara karena musim dingin, tetapi sesudah itu mungkin bergerak turun.
Jadi dalam periode di Q1 spekulasi di pertambangan cukup menarik.
Di luar itu kalau kita masih melihat harusnya sektor konstruksi cukup menarik ya.
Jadi pemerintah menjelang pemilu tentu mereka ingin supaya belanjanya lebih bagus ya.
Belanja mereka lebih menarik sehingga hasilnya lebih bagus gitu.
Nah, kita berharap bahwa pemerintah melakukan pembayaran lebih cepat.
Sehingga kalau kita lihat harusnya perusahaan konstruksi cukup menarik seperti Wika, Waskita, PTPP, dan Adikarya.
Nah, selain sektor tersebut.
Kita masih melihat beberapa saham bank masih cukup menarik untuk diakumulasi beli.
Jadi dalam waktu dekat ini menurut Anda apakah IHSG mampu untuk rebound dan mencetak rekor baru kembali?
Atau justru malah akan surut terus sampai bahkan berkurang dari level psikologis 6.000?
Kalau di atas 6.000 nampaknya indeks masih akan di atas 6.000.
Tetapi kalau mencetak rekor terus rally ke atas mungkin dalam periode pendek ini belum akan terjadi ya.
Kita melihat indeks kemungkinan akan volatile ngikutin pergerakan Dow Jones. Jadi.
Tapi kalau turun terlalu banyak mungkin enggak karena kita memasuki event laporan keuangan.
Perkiraan kita kalau kita kemarin melihat pertumbuhan ekonomi yang sampai 5,19 itu kan cukup bagus di.
Kuartal 4 sehingga dalam satu tahunnya kan 5,07 ya pertumbuhan ekonominya.
Jadi kalau kita lihat pertumbuhan yang bagus, ini mengindikasikan kemungkinan di Q keempat memang laba korporasi cukup bagus.
Sehingga kalau kita pikir full year kemungkinan laba korporasi akan banyak yang di atas ekspektasi pelaku pasar.
Sehingga indeksnya bisa terdorong naik karena faktor dalam negeri tadi.
Ya, Pak Hans Kwee, terima kasih telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business.